Kata Om Fahruk, gue itu harus bisa efisiensi waktu.
Semua-muanya harus dibawa sekaligus.
Jadi gua ke sini sekarang bawa Dokter Ridwan buat meriksa.
Bapak ini tukang obat dan ini tukang gali kubur.
Kalau misalnya nggak sembuh juga.
Antum doain anda wafat.
Kayaknya nggak ada kalimat gitu deh, Om.
Selaku anak pertama.
Saya sudah memaafkan Bapak.
Anggap saja gorengan bapak saya itu sebagai bonus.
Berarti Bapak dan adik-adik sekalian.
Tinggal tanya.
Masih kuat jalan?
Insya Allah kuat.
Kita jalan lagi.
sebentar dulu ang
Ada yang mau saya tanyain.
Itu yang tadi itu kenapa kita semua disuruh wudhu ya?
Padahal kan saya kagak kentut.
Kamu terap betahak.
Sebisa mungkin kita harus membantu seseorang supaya tidak malu depan umum.
Biasa aja ohnya.
Bijak banget ya.
Pak Solihin pernah dengar nama Ustadz Beling nggak?
Namanya unik sih ya.
Saya baru mendengar nama itu.
Jadi nggak pernah denger dong ya.
Gak pernah tahu ya.
Gak pernah kenal ya?
Iya, betul.
Lanjut aja lah.
Ya Allah, Ustadz Zainal sudah damai di alam sana.
Sudah pergi, tapi malah diingat-ingat.
Sedangkan anak yang ada di depan mata, mana dekat, tidak pernah diingat.
Ana salah.
Ambo turut berduka.
Anda lagi begini, antum kalam bicara malah begitu.
Bukannya hibur ada, malah gitu anak.
Ini mana lagi dokter?
Ana sudah marit.
Tadi sudah dipanggil sama Gabuk, cuman belum datang.
Mungkin sedang dalam perjalanan.
Di sini ada alamatnya.
Kagak pakai lama, ingat ya.
Lagian juga rumahnya dekat dari sini. Nih.
Lah, kenapa harus gua sih?
Ah, bocah ngapa ya?
Eh, ente tuh junior di sini, ane senior.
Jadi kudu nurutin apa kata ane.
Eh, jangan pakai lama, udah buruan cepet.
Yaudah ya, aneh mau balik lihat Bang Faruk lagi.
Maknya Tobi mudah-mudahan gak nampak.
gak napet napet tuh dia
Jadi kagak kelihatan lagi.
Dia ke mana sih?
Pusing kepala gue dah.
Bagaimana ketemu kagak Ibu Tommy?
Katro udah nyari ke gang depan, gang belakang, gang samping.
Nggak ada juga, Mak.
Itu dia, Mamae.
Katro aja cari seng ada.
Beta su keliling Amana Mart.
Mamanya Tommy seng ada?
Apa dia kabur ye?
Tapi tasnya masih ada di dalam.
Tadi tuh emak tidur.
Pas bangun ini kagak ada sampai sekarang.
Jangan-jangan dia kesinggung sama omonganku tadi siang ya.
5 RW 3.

Ah, ini pas alamatnya.
Alhamdulillah, kita bakalan cepet kelarin masalahnya.
Mau cari siapa ya, Mas?
Kami nyari Pak Sobri.
Saya sendiri, Pak Sobri.
Mana dokternya gabut.
Ana sudah marid sekali ini.
Iya, Bang Ustadz, bentar lagi dokternya dateng.
Ana makin tidak tahan ini.
Ente bawa apaan, Mbak?
Kata Om Fahruk.
Gue itu harus bisa efisiensi waktu.
Semua muanya harus dibawa sekaligus.
Jadi gua ke sini sekarang bawa Dokter Ridwan buat meriksa.
Bapak ini tukang obat dan ini tukang gali kubur.
Kalau misalnya nggak sembuh juga.
Kayaknya nggak ada kalimat gitu deh, Om.
Ana cuma butuh dokter.
Ini lagi tukang gali kubur antum bawa.
Memangnya ini kau beres?
Allah bawa keluar.
Ane tidak butuh bau anak antum.
Ada-ada aja.
Kenapa antum over tugas ke anak liar itu?
Ini ampun Bang Ustadz.
Antum memang tidak bisa diberikan.
amanah ustadz faruqi ya
Jadi begini kayak.
Tapi ada syaratnya, Kek.
Kalian harus bisa bantu saya.
Untuk memecahkan masalah saya.
Saya ini adalah seorang kuli harian.
Selama 3 hari.
Saya disuruh tetangga saya.
Untuk menjaga ayam-ayamnya.
Saya butuh uang itu.
Untuk kebutuhan sehari hari saya.
Kita bisa pergi bersama-sama.
Ke rumahnya besok.
Orang gawe kagak dibayar.
Masalahnya juga sepele itu.
Almarhum Ustadz Sepuh itu pernah ngomong.
Kalau mau nguap itu harus ditahan.
Kalau lu nggak kuat.
Tutup pakai tangan.
Jangan sampai bersuara.
Lu mau diketawain setan?
Gua kan lupa.
Lupa, lupa, lupa terus.
Orang juga tahu.
Eh, siapa yang sewot? Gue cuma bilangin.
Ustadz Beling mana ya?
Terus di mari juga kagak ada.
Pasti ketemu. Cil.
Yang begini nih gua kagak demen.
Tak kabur lu, Poy, jadi orang.
Gue kasih tau ya.
Tetangga gua kemarin nih tak kabur nih.
Mati ketabrak mobil.
Itu ngapa?
Ya, enak banget didengarnya.
Iya, gue gak takut.
Iya, nggak kabur.
Itu cakep tuh kalau kayak gitu tuh.
Terus gimana dong?
Ada gempa lagi, Pleng.
Kemarin di luar negeri juga ada gempa.
Kemarin-kemarin lagi di berita juga ada.
Aduh, Katro, Katro.
Hari begini, aduh, mendingan gini ya, Katro.
Ale putar TV, install tuh aplikasinya.
Nah, di situ ada pemberitahuan tentang gempa.
Banyak berita-berita tuh.
Adalah, Katro.
Hari begini, aduh.
Tidak akan terjadi kiamat.
tidak terjadi banyak
Terjadi banyak peristiwa gempa bumi.
Ale dengar suara?
Kayaknya suara orang waktu itu, Pleng.